Hingga 19 April atau Ramadan hari ke-7, larangan melakukan perjalanan keluar daerah atau mudik dan cuti pada 6 hingga 17 Mei bagi ASN sudah disosialisasikan di lingkup pemerintah Kota Surabaya, Jawa Timur.
Mendekati Lebaran, larangan ini akan dipertegas dengan surat edaran wali kota yang akan diterbitkan, termasuk sanksi yang akan diberikan.
Itu kembali ketika mereka melaksanakan mengambil cuti ataupun tidak masuk ketika masa tanggal berapa 6 sampai 17 Mei itu ya, 6 sampai 17 Mei itu.
Ada aktivitas yang mereka tidak berkantor di Surabaya, ya, di Pemkot Surabaya, ibaratnya dia izin atau mengambil cuti secara paksa.
Ketika itu kedapatan oleh atasan langsung, maka ya otomatis lah tunjangannya dikurangi.
Selain pemotongan tunjangan, sanksi tertulis akan diberikan bagi ASN.
Pada 6 hingga 17 Mei di luar hari libur, ASN juga diwajibkan menyampaikan laporan lokasi untuk menunjukkan kegiatan yang dilakukan.
Sementara itu, pada masa libur Lebaran 1 dan 2 Syawal atau 13 dan 14 Mei, ASN diminta meminimalkan perjalanan jauh.
Menanggapi hal itu, sejumlah ASN mulai merencanakan kegiatan selama berada di rumah untuk merayakan Idul Fitri dengan keluarga.
Oke, ngapain aja Pak nanti di rumah? Ya, nyembelih ayam nggak apa-apa. Ya, makan-makan. Aslinya kalau mudik ke mana Pak? Ke Ponorogo. Oh. Kalau saya sih memang aturannya nggak boleh mudik ya. Lagian saya juga memang apa ya istilahnya kampungnya jauh, jadi ya di Surabaya aja.
Lagian kan mudiknya cuma tanggal merah cuma satu hari ya.
Kita jaga waktu kan liburnya kan mengikuti shift, walaupun tanggal merah kita tetap harus jaga dan jaga kota Surabaya agar kondusif.
Larangan mudik ini diberlakukan untuk mencegah dan menekan penyebaran COVID-19.
Tim Liputan CNN.
CNN Indonesia.